Informasi lain, kecelakaan terjadi di jalan arteri jalur Semarang Solo.
Ungkaran Barat, Kabupaten Semarang.
Diduga remblong, sebuah truk molen menabrak mobil dan rumah warga.
Video amatir warga menangkap kondisi pasca kecelakaan di Jalan Jenderal Sudirman.
Bagian depan truk molen bersarang di tiang listrik yang ditabrak hingga nyaris roboh.
Truk molen juga menabrak sebuah mobil dan merusak tembok rumah warga di pinggir jalan.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat kecelakaan ini.